Ya, kita ke informasi selanjutnya ini soal vaksin.
Sebanyak 8,6 juta pekerja dari 17.800 perusahaan.
Telah mendaftar untuk mengikuti program vaksinasi gotong royong.
Yang ditujukan untuk bekerja di sektor swasta.
Guna mempercepat program vaksinasi dan penanganan COVID-19 di Indonesia.
Program vaksinasi gotong royong menjadi salah satu upaya Kamar Dagang Industri atau Kadin.
Untuk membantu pemerintah mencapai herd immunity.
Wakil Ketua Kadin Sinta Wijaya Kamdani mengatakan,
Jumlah vaksin gotong royong yang akan digunakan untuk sektor swasta ini terbatas.
Maka pelaksanaannya tidak akan berjalan sekaligus.
Beberapa perusahaan yang telah mendaftar pun harus antre untuk mendapatkan giliran.
Ya, jadi pendaftaran yang dibuka itu udah tahap ketiga.
Jadi untuk dua tahap awal itu kita sudah punya 17.800 lebih perusahaan ya.
Dengan 8,6 juta peserta.
Jadi kalau dilihat yang awal tadi datang disampaikan Pak Bambang tadi.
Baru 500 ribu ya, di mana juga itu nanti harus dibagi dengan BUMN.
Saya rasa akan tahap pertama saja tidak akan memenuhi gitu. Jadi.
Juru bicara vaksinasi COVID-19 Bio Farma Bambang Herianto mengatakan,
Pihaknya telah menerima vaksin dari
Sinopharm sebanyak 1 juta dosis.
Yang Sinovac ini dilakukan oleh anak usaha Bio Farma, yaitu oleh Kimia Farma.
Jadi pengadaannya oleh Kimia Farma, kemudian nanti termasuk dalam pendistribusiannya.
Sampai ke faskes yang diminta oleh perusahaan.
Juru bicara Kementerian BUMN Arya Sinulingga mengatakan,
Untuk tahap pertama pelaksanaan vaksinasi gotong royong.
Akan diberikan kepada para pekerja di industri padat karya dan manufaktur.
Kementerian BUMN dan Kadin sepakat untuk melaksanakan kegiatan vaksinasi ini.
Pada 17 Mei 2000.
Cuma kan kita punya prioritas.
Seperti saya katakan tadi, tahapan-tahapannya jelas.
Yang pertama adalah tenaga kesehatan.
Kemudian yang kedua adalah lansia dan pelayan publik.
Nah, kemudian nanti ada tahapan yang memang sudah mulai dimasuki dengan gotong royong ini.
Nah, dan wajar bagi juga pengusaha-pengusaha.
Untuk mencoba mengakses ini.
Ini kan bisa dikatakan peningkatan produktivitas mereka kan bisa kembali lagi normal.
Vaksin gotong royong juga ditujukan bagi perusahaan yang berada di Jakarta, Bogor, Tangerang, dan Bekasi.
Karena di wilayah ini terdapat banyak buruh dan masuk dalam kategori zona merah.
Sehingga harus segera mendapatkan vaksinasi.
Arman Helmi, Jakarta.